Indonesia kembali mengirimkan produksi vaksin terbarunya ke benua Afrika.
Kali ini vaksin dikirim ke negara Angola.
Pengiriman ini merupakan bentuk kerjasama dengan badan bentukan PBB yakni WHO dan UNICEF.
Merupakan produk yang mendapatkan prakualifikasi dari WHO Juni 2000.
Ini adalah produk terbaru Bio Farma yang dikirim ke berbagai negara.
Guna mengantisipasi terjadinya global outbreak virus polio liar tipe 2.
Bio Farma menyediakan sebanyak 60 juta dosis produk vaksin mOPV2 ini.
Juta dosis di antaranya dikirim ke Angola.
Yang menjadi negara pertama penerima vaksin buatan Bio Farma ini.
Nanti akan di-guiding dari WHO negara mana yang akan menjadi tujuannya.
Untuk yang perdana ini Angola, yang berikutnya nanti ke Somalia dan Ethiopia gitu.
Kejadian ini kan adanya kejadian polio liar yang ada di beberapa wabah yang terjadi di dunia.
Nah, dari WHO memberikan kepercayaan kepada Bio Farma untuk memproduksinya.
Dan Bio Farma menjadi memang produsen yang satu-satunya yang terkait dengan polio tipe 2 ini. Gitu.
Setelah Angola, pengiriman selanjutnya akan dilakukan ke Somalia. Menghantarkan lebih
Dengan jumlah 633 ribu dosis dan Ethiopia sebanyak 1,14 juta dosis.